Pemerintah akhirnya memutuskan tidak mencabut Undang-Undang ITE.
Sebelumnya, sejumlah kelompok masyarakat mendesak pemerintah untuk merevisi atau mencabut Undang-Undang ITE.
Karena dinilai menimbulkan polemik di tengah publik.
Hingga Presiden Joko Widodo sempat meminta untuk mengkaji kembali Undang-Undang ITE.
Menko Polhukam Mahfud MD menilai Undang-Undang ITE masih dibutuhkan di era dunia digital.
Apa sebenarnya hasil kajian dari tim pengkaji Undang-Undang ITE?
Dan mengapa memilih untuk mempertahankan Undang-Undang ITE di tengah dorongan publik?
Untuk segera merevisi atau bahkan mencabutnya.
Saya akan berbincang langsung dengan Pak Sugeng Purnomo, Ketua Tim Pekaji Undang-Undang ITE.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat.
Pak Sugeng, kita akan langsung membahas karena kemarin Pak Menko sudah memutuskan.
Pemerintah memutuskan bahwa Undang-Undang ITE tetap dipertahankan, Pak.
Selama beberapa bulan terakhir kan ada tim kajian ya, yang Bapak pimpin juga.
Apakah dalam beberapa bulan terakhir Pak Sugeng memang hasil pengkajiannya menilai
Tidak ada pasal-pasal yang kemudian bermasalah atau bagaimana, Pak?
Dalam beberapa bulan terakhir kajian yang dilakukan oleh tim pengkaji?
Yang dilakukan oleh tim kajian itu kan dimulai setelah kita mendapatkan pengarahan dari Pak Menko Polhukam maupun Pak Menko Info.
Kita mengadakan FGD dengan mengundang berbagai pihak.
Dari para pihak yang kita undang untuk memberikan pendapat itu jumlahnya kira-kira ada 55 orang seluruhnya.
Dan itu tidak satupun narasumber kita menginginkan.
Dan kita pada saat melakukan diskusi.
Kita juga tidak berpendapat bahwa ini perlu dicabut.
Undang-undang ini memang sangat diperlukan untuk menjaga ruang digital kita tetap bersih.
Produktif dan bermartabat.
Dari hasil diskusi yang kita lakukan.
Maka yang diperlukan adalah untuk menyusun pedoman implementasinya sehingga tidak terjadi.
Jadi penafsiran yang berbeda-beda atau yang sering kita dengar adalah salah tafsir.
Jadi itu yang dapat kita hasilkan di samping tim juga berpendapat Undang-Undang ITE ini perlu dilakukan revisi nantinya.
Tapi kita memberikan rekomendasi itu kepada Pak Menko dan tentunya nanti untuk perubahan ada tahapan-tahapan yang memang.
Itu menjadi tahapan yang katakanlah bertahap dilakukan.
Pak Sugeng, artinya ada pihak-pihak yang diundang untuk FGD.
Siapa saja Pak kelompok-kelompok masyarakat atau lembaga yang kemudian diundang?
Karena kan ada banyak pihak yang menaruh perhatian penuh terhadap Undang-Undang ITE.
Ada kelompok kelompok LSM masyarakat juga yang selama ini kita dengar mereka cukup vokal untuk merevisi atau meminta untuk dicabut.
Apakah kelompok tersebut
Juga menjadi bagian yang diundang, Pak Sugeng?
Awalnya pada saat kita memulai itu setelah mendapatkan pengarahan dari Pak Menko Polhukam maupun dari Pak Menko Info.
Kemudian kita mendapatkan pembekalan dari Pak Wamenkumham, Prof. Edi Heriet.
Dan selanjutnya kita juga mendapatkan penyampaian materi dari Ketua Harian Kompolnas.
Selebihnya kita mengundang ada kelompok pelapor dan terlapor yang berhubungan dengan Undang-Undang ITE itu ada 16 orang.
Kemudian dari kelompok aktivis, masyarakat sipil, dan praktisi itu ada 13 orang.
Kemudian dari kelompok pers itu ada 4 orang, termasuk ada LBH pers di dalamnya.
Kemudian kelompok akademisi itu ada 8 orang.
Itu ada beberapa.
Yang dari luar Jakarta juga yang kita undang termasuk ada Solo dan Jogja, termasuk Bandung, selain Jakarta sendiri tentunya.
Kemudian dari kelompok DPR atau partai politik ada 3 orang dan kementerian lembaga ada 11 orang.
Jadi dari hasil diskusi dengan para narasumber itu pada prinsipnya adalah undang-undang ini tetap diperlukan untuk menjaga ruang digital kita tetap baik.
Jadi pertimbangan utama atau menjadi dasar kemudian tidak mencabut Undang-Undang ITE ini adalah karena untuk menjaga ruang digital yang kemarin juga sempat disampaikan oleh Pak Menko Polhukam, Pak Mahfud MD.
Selama ini Pak Sugeng, pasal 27 sampai dengan 29 ini dianggap pasal yang karet, multitafsir juga terkait dengan pencemaran nama baik dan juga penistaan agama.
Nah, untuk pasal-pasal yang sensitif atau yang kerap kali memicu polemik di tengah publik.
Ini apa hasil kajiannya, Pak? Apakah kemudian ini masalah penafsiran saja atau memang pasalnya tidak ada atau undang-undangnya ataupun pasalnya tidak ada yang salah?
Pertama, saya ingin menjelaskan dari sisi implementasinya.
Nah, di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak sama antara satu aparat penegak hukum dengan aparat penegak hukum lain.
Merasakan ada implementasi yang tidak tepat.
Maka tim berpendapat ini perlu disusun pedoman untuk implementasinya sehingga tidak terjadi yang kita sudah sama-sama tahu banyak pihak mengatakan multitafsir, implementasi yang tidak tepat, dan lain-lain.
Nah, pedoman ini disusun untuk menjadi katakanlah bagian dari penegakan hukum di Undang-Undang ITE sehingga tidak terjadi lagi.
nah di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak tepat dan lain lain
nah di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak tepat dan lain lain
nah di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak tepat dan lain lain
Kemudian ada lagi pasal 45, 45A, 45B, itu yang kita usulkan untuk direvisi. Nah, di samping itu, tim juga mengusulkan untuk mereformulasi ketentuan pasal 14 dan 15 Undang-Undang 146 yang selama ini juga menjadi sorotan narasumber kita dan menjadi polemik di dalam diskusi-diskusi di tengah masyarakat. Sehingga kita mengusulkan untuk direformulasi dan ditempatkan di posisi pasal 45C seandainya nanti dilakukan revisinya. Oke, artinya kalau kemudian tadi Pak Sugeng

nah di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak tepat dan lain lain

nah di dalam implementasi ini kita menemukan ada penafsiran yang tidak tepat dan lain lain
Nah, ini sangat diperlukan sehingga pada saat ke depan penegakan hukum yang terkait dengan Undang-Undang ITE ini ada pedoman yang sama.
Tapi yang perlu dipahami begini, pedoman yang disusun ini nanti tidak akan berlaku apabila belum ditindaklanjuti dengan surat keputusan bersama.
Nah, makanya tim merekomendasikan setelah ini ada pertemuan antara aparat penegak hukum.
Yaitu aparat penegak hukum yang ada di Kemenkominfo karena mereka juga punya PPNS, kemudian dengan kepolisian dan kejaksaan.
Nah, pertemuan tiga lembaga ini nanti diwujudkan dalam bentuk surat keputusan bersama yang mengatur tentang pedoman implementasi dari Undang-Undang ITE.
Nah, ini nanti diharapkan bisa menjadi pegangan dari teman-teman aparat penegak hukum.
Baik penyidik maupun penuntut umum di dalam melaksanakan Undang-Undang ITE.
Kemudian untuk subtim 2, tadi sudah saya sampaikan mengkaji tentang substansi undang-undangnya.
Nah, kita melihat ternyata memang perlu ada perubahan.
Di antaranya adalah ada putusan Mahkamah Konstitusi yang perlu ada perubahan memang di dalam undang-undang itu.
Misalnya putusan Mahkamah Konstitusi nomor 50 tahun 2008, nomor 76 tahun 2017.
Itu perlu dijabarkan lebih lanjut.
Sehingga di dalam formulasi dari pasal pasal yang katakanlah selama ini menjadi sorotan banyak pihak, itu bisa menjadi lebih jelas.
Oke, baik Pak Sugeng, jadi artinya nanti akan ada semacam pedoman tafsir begitu ya yang disepakati oleh tiga lembaga.
Kalau saya tidak salah, itu kemudian hasil konversi kemarin kan ya Pak.
Artinya nanti undang-undangnya tetap ada, undang-undang ITE tetap ada, tapi kemudian ada tafsir-tafsir yang menjelaskan agar tidak terjadi kekacauan lagi di ruang publik.
Begitu Pak Sugeng.
Saya tidak bisa mengatakan tafsir ya.
Kalau undang-undang tidak boleh ditafsirkan.
Tetapi ini adalah pedoman pada saat implementasi dari pasal pasal yang dipersoalkan.
Seperti tadi saya sampaikan mulai pasal 27, 28, 29 kita sudah susun.
Pedoman untuk implementasinya sehingga ada keseragaman di dalam penegakan hukum yang terkait dengan pasal-pasal tersebut.
Oke, baik. Pak Sugeng terakhir, karena sejak kemudian ini ada angin revisi begitu ya di awal, saya juga ingat beberapa waktu yang lalu kita wawancara juga dengan Pak Sugeng ketika awal dibentuk tim pengkaji ini.
Kan ada semacam harapan dari sejumlah kalangan agar kemudian direvisi atau mungkin dicabut pasal-pasal yang dianggap karet tadi itu.
Tapi juga sejak awal sudah dirasa bahwa rasanya tim ini memang lebih banyak orang orang yang pro terhadap undang undang ITE.
Nah, ini kan sudah ada hasilnya, Pak.
Ini mungkin Anda perlu juga menjawab kepada sebagian publik yang merasa bahwa sejak awal memang tampaknya ini akan dibuat buku panduan saja, tidak akan ada pencabutan atau bahkan revisi.
Jawaban saya cuma satu.
Karena hasil kerja tim ini sudah diserahkan kepada Pak Menko Polhukam yang telah memberikan perintah kepada tim.
Dan salah satu rekomendasi dari tim ini bukan hanya terkait masalah pedoman implementasi.
Kita memang merekomendasikan untuk dilakukan revisi, untuk dilakukan reformasi ulang.
Formulasi dari pasal-pasal yang dari banyak kalangan dikatakan itu bermasalah.
Mulai pasal 27, 28, 29, pasal 36.
Bahkan tim juga merekomendasikan untuk memformulasi ulang pasal 14 dan 15 Undang-Undang 1 45.
Yang terkait dengan penyebaran berita bohong.
Jadi kita tidak hanya menyasar yang ada di Undang-Undang ITE, termasuk Undang-Undang 146 yang itu juga menjadi sorotan publik.
Kita juga mengusulkan dari kajian kita, kita mengusulkan untuk direformulasi kembali.
Oke, baik. Jadi sekarang kita akan menunggu panduannya seperti apa ya Pak Sugeng untuk kemudian bisa digunakan dalam hal penegakan hukum.
Terima kasih banyak Pak Sugeng Purnomo.

Terima kasih Pak Sugeng Purnomo, Ketua Tim Pekaji Undang-Undang ITE. Sehat selalu, Pak.
Dan Newscast akan segera kembali sesaat lagi, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast. Ya, pemerintah memutuskan tidak mencabut Undang-Undang ITE meski sejumlah kelompok masyarakat mendesak pemerintah.
Untuk merevisi atau mencabut Undang-Undang ITE. Tadi kita sudah lihat apa pernyataan atau tanggapan dari Ketua Tim Pengkaji Undang-Undang ITE.

Bang Wahyudi, Bang Heri. Selamat malam. Baik. Saya ingin minta tanggapan dulu dari Bang Wahyudi Jafar setelah pemerintah memutuskan bahwa Pak Menko Polhukam, Pak Mahfud menyebut
Tidak mencabut undang-undang.
ITE karena masih diperlukan untuk ranah digital. Tanggapan Anda?
Ya, pertama begini, Undang-Undang ITE memang diperlukan, tetapi kemudian kontennya itu bermasalah.
Tidak hanya bermasalah di level implementasi, tapi memang secara perumusan normanya itu ada banyak persoalan.
Tidak hanya dalam konteks beberapa rumusan pidana di dalam ketentuan pasal 27.
Tetapi juga ada beberapa ketentuan lain yang memang perlu dilakukan.

Belum lagi kemudian Undang-Undang ITE juga belum mampu untuk merespon secara baik perkembangan teknologi informasi dan komunikasi yang begitu pesat hari ini.
Sehingga kemudian tidak menimbulkan kekeosan di publik dengan rujukan undang-undang yang ada sekarang.
Yang kedua terkait dengan pedoman, menurut saya begini.
Bicara pedoman ini bukan pedoman implementasi dari Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Karena pada dasarnya implementasi atau penafsiran terhadap undang-undang.
Itu kan ada pada hakim nantinya.
Nah, yang diperlukan adalah bagaimana kemudian panduan penanganan perkara-perkara yang berdimensi teknologi informasi dan komunikasi.
Tetapi kemudian tidak membuat tafsir dari versi negara terhadap Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Karena mungkin saya, Mas Heri itu punya tafsir yang berbeda dengan apa yang ditafsirkan oleh pemerintah.
Jadi pemerintah tidak dalam kapasitas atau dalam otoritas untuk membuat tafsir atas materi Undang-Undang ITE.
Bisa menafsirkan ya Mahkamah Konstitusi bagaimana kemudian membandingkan antara Undang-Undang ITE dengan konstitusi kita.
Sehingga kemudian menurut saya ke depan revisi terhadap undang undang informasi dan transaksi elektronik ini masih sangat diperlukan dengan melihat materi dan kebutuhan hari ini.
Oke, tapi pemerintah memang tidak membuat penafsiran.
Kalau tadi yang saya tanyakan juga ke ketua tim pengkaji, tapi kemudian membuat pedoman.
Menurut Anda ini sama saja atau bagaimana, Bang Wahyudi?
Ini kan bisa dikatakan sebagai pedoman implementasi ya.
Artinya kemudian pemerintah mencoba menurunkan apa sih maksud dari pasal 29, apa maksud dari pasal 28, apa maksud dari pasal 27, dan seterusnya.
Apa maksud dari pasal 36 dan seterusnya gitu kan.
Nah, ini yang kemudian justru membatasi apa namanya atau kemudian mengambil wewenang yang bukan ada pada pemerintah.
Nah, oleh karena itu kan kemudian yang perlu ditekankan adalah.
Kalaupun dibutuhkan semacam pedoman.
Pedoman itu adalah pedoman penanganan.
Pedoman penanganan perkara-perkara atau pedoman penanganan kasus yang berdimensi.
Atau menggunakan medium informasi dan transaksi elektronik.
Bukan pada pedoman implementasi Undang-Undang ITE-nya.
Jadi misalnya nih, kepolisian menghadapi satu kasus yang menggunakan medium teknologi informasi dan komunikasi.
Apa kemudian rujukan hukum yang bisa digunakan oleh kepolisian?
Apakah Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik atau Kitab Undang-Undang Hukum Pidana misalnya.
Unsur-unsur yang harus dibuktikan itu apa saja dari kasus itu.
Ketika misalnya harus digunakan undang-undang informasi dan transaksi elektronik.
Karena sebuah undang-undang itu kan dia harus rigid, dia harus jelas.
Apalagi ketika dia kualifikasinya adalah rumusan pidana.
Yang harus memenuhi beberapa prinsip prinsip dasar hukum pidana ya.
Prinsip lex certa, prinsip lex stricta, dan seterusnya.
Yang itu kemudian tidak bisa lagi diturunkan ke dalam ruang ruang penafsiran, ruang ruang implementasi.
Yang disusun oleh pemerintah karena otoritas.
Kan ada pada legislator.
Itu menurut saya.
Baik, saya ke Bang Heri.
Bang Heri, dari sisi hukum.
Ada pedoman yang dibuat.
Apakah ini win-win solution dari jalan tengah?
Dari bahwa kita masih butuh undang-undang ITE.
Tapi di sisi lain ini untuk panduan secara implementasi.
Ini solusi atau sebuah kebingungan baru nanti?
Apalagi kalau kita bicara soal dasar yang nanti dijadikan untuk hukum pidana.
Ya, kalau kita bicara Undang-Undang ITE.
Tadi sudah banyak.
Disampaikan oleh Bang Wahyudi.
khususnya undang undang ite yang berlaku sekarang ini kan di pasal dua puluh tujuh dua puluh delapan dua puluh sembilan
Kan banyak tafsir atau tafsir.
Ada standar interpretasi yang kemudian itu muncul di sana.
Dan sehingga pertanyaan besarnya.
Kalau undang-undang ITE diperlukan dalam khasanah untuk tetap menjaga demokrasi kita tidak kebablasan.
Tapi di sisi lain juga agar ada ruang berekspresi, dalam hal ini kebebasan sipil itu tetap dilindungi.
Agar tidak, kalaupun ada penindakan berjalan secara berkeadilan.
Ini kan salah satu fungsi di mana kita akan melihat undang-undang ITE di satu sisi memberikan.
Penegakan hukum perlindungan tadi kepada kebebasan berekspresi atau tidak.
Nah, dalam banyak catatan memang ketika kita bicara di level katakanlah kebebasan sipil.
Kita melihat Indonesia sekarang pada posisi yang sama.
Posisi 64 negara di antara 164 negara yang kemudian ada dalam konteks Economic Intelligence Unit.
Untuk dinilai dalam konteks kebebasan demokrasinya.
Yang jadi persoalan adalah dari tahun sebelumnya Indonesia mengalami penurunan poin tadi dalam konteks indeks demokrasi.
Nah, ini mungkin jadi satu catatan dalam ketika kita akan membuat satu guidance.
Bisa dikatakanlah dalam pembentukan undang-undang ITE ini.
Yang kita akan juga singgung juga adalah apakah yang bermasalah adalah terkait dengan undang-undangnya atau masalah implementasinya.
Nah, ini juga yang harus kemudian dikerucutkan kembali.
Sekali lagi itu akan tadi jangan sampai menimbulkan kebingungan baru.
Baik, kalau yang tadi kita simak mungkin ya, saya simpulkan dari apa yang disampaikan oleh Ketua Tim Pengkaji.
Memang ada yang perlu direvisi.
Tapi tampaknya kalau tadi pertanyaan Anda ini undang-undang yang salah atau
Atau implementasinya. Tampaknya menurut pemerintah ini implementasinya yang salah, jadi bukan undang-undangnya.
Ya, kalau tadi berkaca pada pertanyaan yang diajukan, maka sebelumnya juga kita akan bertanya.
Masalah pasal 27, 28, 29 itu kan tidak hanya menimbulkan persoalan di ranah praktiknya.
Tapi memang ada tafsir-tafsir yang muncul ketika tadi saya bilang ada standar interpretasi terkait dengan misalnya ujaran kebencian di dalamnya.
Kemudian penyebaran berita informasi yang terkait dengan suku, agama, ras, dan antar golongan.
Nah, ini kan masalah sudut pandang interpretasi yang juga sudah disinggung sama Bang Wahyudi.
Nah, ini persoalan juga yang harusnya dijelaskan.
Kemudian kita juga bicara pada konteks kalau mengubah ini kan bukan hanya bicara tentang kemampuan.
Tapi juga bicara tentang kemauan pemerintah ya.
Mereka sudah mengajukan, tadi juga sudah dibentuk tim-tim katanya.
Tapi lebih dalam konteks ini adalah.
Akan melihat pada pasal-pasal yang memang sudah banyak menimbulkan persoalan terkait dengan penegakan hukum di lapangan.
Jadi saya rasa ini perlu untuk menjadi penegasan kepada pemerintah.
Apakah yang dilakukan ini memang bicara tentang substansi dari persoalan undang-undang ITE nya untuk melihat dalam konteks lex serta tadi ya, yang sudah disinggung di awal.
Baik, jadi ke depan kita masih kalau hanya bentuk pedoman saja.
Menurut Anda kita akan masih berhadapan dengan polemik
Pencemaran nama baik lagi.
Yang kemudian ini sering kali kita lihat di tengah-tengah masyarakat, Bang Heri?
Ya, kita bicara dalam konteks begini, Bang Reinhardt.
Nah, persoalan di Undang-Undang ITE ini pada tataran.
Apa yang dicita-citakan dengan apa yang kemudian terjadi atau terlaksana.
Nah, ini kan perlu koreksi.
Masalahnya ketika itu diberikan secara bebas kepada penegak hukum.
mungkin saja ada kewenangan yang kemudian akan terjadi
Kewenangan yang kemudian melampaui batas.
Atau ada tafsir-tafsir yang berbeda.
Mungkin tanpa intensi untuk kemudian menggunakannya demi kepentingan tertentu.
Mungkin saja tidak.
Tapi setidak-tidaknya undang-undang ini harus juga memberikan jaring pengaman.
Agar tadi konsepsi dari substansi undang-undang ini.
Mengandung yang namanya tadi Lacerta.
Dia jelas, tegas, karena tidak boleh ditafsirkan lain.
Kalau dia mengundang tafsir-tafsir yang berbeda.
ini yang menjadi persoalan ya rana praktik dan juga berbeda
Praktik dalam konteks implementasi saya rasa.
Oke, baik, saya ke Bang Wahyudi terakhir.
Akan ada pedoman yang nanti akan disusun oleh tiga lembaga begitu ya.
Nanti dalam bentuk SKB.
Nah, apa yang perlu dicermati dari sini?
Dan menurut Anda ini problematika baru atau tidak sih?
Ya, jadi begini.
Kalau belajar dari pengalaman amandemen pertama Undang Undang Informasi.
Dan transaksi elektronik di tahun 2016.
Ketika itu kan dicapai satu kesepakatan bahwa ketentuan.
Pasal 27 ayat 3 itu dilakukan perubahan.
Tetapi apa yang terjadi ternyata setelah perubahan juga masih muncul.
Banyak sekali persoalan terkait dengan penerapan.
Pasal-pasal pencemaran nama baik.
Itu artinya bahwa ketika direspon dengan revisi saja.
Belum mampu menjawab persoalan terkait dengan.
Misalnya kriminalisasi terhadap ekspresi yang sah dan seterusnya.
Nah, bagaimana ketika hari ini solusinya hanya semata-mata
Dengan menggunakan pilihan pembentukan.
Pedoman implementasi.
Ini yang kemudian menjadi tanda tanya gitu kan.
Apalagi kan hari ini banyak sekali persoalan tidak hanya semata mata yang terkait dengan penerapan pasal 27 ayat 3-nya.
Yang sering kali muncul misalnya ketentuan atau penerapan dari ketentuan pasal 28 ayat 2.
Tadi yang disinggung terkait dengan ujaran kebencian.
Persoalannya kan kemudian penerapan pasal ujaran kebencian di dalam ketentuan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE itu kan tidak berdiri sendiri semestinya.
Dia juga mengacu kepada kitab undang-undang hukum pidana.
Ketentuan pasal 156, pasal 157-nya.
Nah, yang jadi pertanyaan berikutnya adalah ketika pilihannya adalah pedoman.
Yang berlaku mengikat itu kan undang-undangnya.
Yang dia konstitutif bagi kemudian masyarakat secara umum, bagi publik itu kan undang-undangnya.
Lalu kemudian pertanyaannya adalah pedoman ini levelnya di mana?
Kalaupun kemudian diatur dalam sebuah surat keputusan bersama.
Surat keputusan bersama ini berlaku bagi siapa?
Bagi institusi kepolisian.
Mahkamah Agung atau siapa?
Apakah kemudian Mahkamah Agung harus tunduk pada surat keputusan bersama yang dikeluarkan oleh pemerintah misalnya?
Ini akan membuka banyak pertanyaan lagi gitu kan.
Nah, jangan-jangan tadi ketika yang berlaku mengikat hanya undang-undangnya.
Maka kemudian orang ya tetap akan kembali memberikan penafsiran sesuai dengan pilihan pilihannya.
Sesuai dengan rujukan rujukan teori yang dimilikinya terhadap undang undangnya.
Terakhir, dengan catatan itu menurut saya.
Karena kalau mengacu kepada program legislasi.
legislasi nasional jangka menengah dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Undang-Undang Informasi dan Transaksi Elektronik juga menjadi bagian yang akan diamandemen.
Menurut saya penting untuk tetap mendorong proses amandemen terhadap undang undang ini.
Bagaimana kemudian pemerintah bisa membuka komunikasi dengan DPR.
Mengenai peluang untuk melakukan revisi kembali terhadap Undang Undang Informasi dan Transaksi Elektronik.
Tidak hanya terkait ketentuan pidana.
Tetapi kalau bisa kita membongkar, mendekonstruksi secara menyeluruh undang undang ini.
yang menurut saya
Kami sapu jagat yang sering kali kemudian membuka persoalan di dalam penerapannya.
Tampaknya masih ada peluang untuk kemudian melakukan revisi.
Meskipun kita tahu bahwa kemarin sudah diputuskan.
Sementara tidak dicabut dan menggunakan pedoman.
mari kita akan lihat seperti apa
Karena sekali lagi ini Undang-Undang ITE berkaitan dengan kehidupan masyarakat banyak.
Kita akan kawal bersama.
Terakhir mungkin saya ke Bang Heri singkat saja.
Bagaimana publik harus mencermati.
Cermati pedoman ini seperti apa.
karena nanti akan dibagikan ke masyarakat
Singkat, Bang Heri.
Ya, tentu harus ada sosialisasi yang tepat gitu ya.
Edukasi kepada masyarakat juga perlu diberikan.
Bahwa guidance itu kan tidak bisa kemudian nanti menjadi tafsir lagi yang berbeda.
Jadi guidance ini menurut saya juga bukan satu-satunya cara untuk menyelesaikan polemik.
Dalam kisruh hadirnya Undang-Undang ITE menurut publik.
Khususnya dalam pasal-pasal tertentu ya.
Nah, ini yang perlu disampaikan juga bahwa stakeholdernya adalah masyarakat.
Bahwa penegakan hukum itu kemudian kembali kepada masyarakat juga.
Maka tentunya kita yakin dan percayalah.
Pemerintah pasti melakukan ini untuk satu itikat baik.
Dalam.
Ranah katakanlah perkembangan hukum. Karena selama ini memang peristiwa konkret dari hukum pidana itu selalu tertinggal.
Dengan maaf, aturan hukum itu selalu tertinggal dari peristiwa konkret yang.
Nah, ini salah satu yang kemudian tadi berkaitan dengan revisi tentang perkembangan teknologi.
Yang kemudian bisa diakomodir dalam Undang-Undang ITE.
Itu harapan kita tentunya. Baik.
Kita kawal bersama seperti apa dinamika kembali ke depan setelah pemerintah memutuskan tidak mencabut Undang-Undang ITE.
Terima kasih banyak Bang Wahyudi Jafar, Direktur Eksekutif Elsam.
Terima kasih banyak Bang Heri Firmansyah, ahli hukum pidana dari Tarumanegara.
Terima kasih, sehat selalu.
Kita akan berbincang dengan Menko Polhukam Prof. Mahfud MD.
Sesaat lagi bersama dengan rekan saya Eva Yunizar.
Tetap bersama kami.